Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto menemui Muhaimin Iskandar atau Cak Imin pada Rabu sore.
Kedua tokoh yang disebut-sebut sebagai cawapres ini enggan membahas lebih lanjut mengenai siapa yang akan tetap maju.
Pada kesempatan itu Airlangga juga menepis isu membujuk Cak Imin untuk mundur dari pencalonan wakil presiden.
Kunjungan Airlangga bersama jajaran Partai Golkar merupakan kunjungan balasan setelah sebelumnya Cak Imin dan jajaran PKB bertamu ke rumahnya pada 8 Mei lalu.
Pertemuan Rabu sore di kantor DPP Golkar ini membahas tentang agenda kerjasama antara dua partai koalisi pendukung Jokowi jelang pemilu 2019 mendatang.
Sementara mengenai wacana poros ketiga maupun isu membujuk Cak Imin untuk mundur tidak dibahas lebih lanjut.
Kita tidak membahas poros ketiga, ini poros yang mendukung saat sekarang Pak Presiden kan didukung juga oleh PKB dan Partai Golkar.
Jadi ini kita.
Lobby itu kan ke Pak Presiden.
Kalau ini adalah kita kerja bersama.
Membangun kerja bersama, membangun pengertian bersama, kemudian menatap masa depan bersama.
Minta Cak Imin mengalah atau gimana? Apa?
Minta Cak Imin mengalah atau gimana?
Sama sekali nggak ada pembahasan.
Menyangkut 2019 kami akan terus berdiskusi, bekerja sama.
Sama-sama mencari.
Formulasi koalisi yang produktif dan baik.
Kita belum membahas karena kita sama-sama meyakini proses wapres bersama-sama ditentukan oleh Presiden.